Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka memastikan tidak ada yang bisa menghalanginya untuk berdekatan dengan warga Solo.
Meskipun ada pengawalan Paspampres, baginya Solo adalah kota yang aman.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka yang juga merupakan putra Presiden Joko Widodo selalu mendapatkan pengawalan Paspampres.
Demikian juga ketika Gibran dilantik menjadi wali kota Solo.
Pengawalan Paspampres terus melekat, namun Gibran memastikan tidak akan mempengaruhi tugasnya sebagai wali kota.
Untuk selalu dekat dengan warga Solo.
Hal ini dibuktikannya ketika pada Sabtu pagi melakukan pengecekan vaksinasi massal bagi pedagang pasar tradisional.
Sejumlah warga Solo masih leluasa untuk bersuah foto dengannya, mendengarkan keluhan warga maupun masukan dari masyarakat Solo.
Menurut Gibran, kota Solo aman, tidak ada protokoler yang bisa memisahkan dirinya dengan warga.
Warga, bertemu warga kan yuk bebas. Seperti yang hari-hari sebelum dilantik kan juga seperti ini. Yang penting tidak ada jarak dengan warga, itu aja. Ya. Tadi kan interaksi dengan warga kan juga seperti biasa, Thomas, seperti biasa sebelum dilantik. Iya, kita santai aja, Solo ini aman. Pak Wali jadi masih tetap menggunakan pengawalan Pampam? Oh, itu harus, kan nggak bisa dihilangkan.